Ada apaan lu?
Kagak ada apa-apa, Be.
Adin, lu gimana sih?
Gak apa-apa, Be.
Din, sini, masuk.
Makasih, Bang Ojak. Iya.
Tolong kasih tahu Om Pur.
Kasih tahu apaan?
Kalau udah bosan sama
Biar aku aja yang miara.
Bang Ojak juga mau.
Daripada lu mikirin nasib si Amin.
Yang udah enak jadi supir.
Mendingin lu mikirin diri lu sendiri.
Ya nasib lu lah.
Saya pengen jadi supir.
Udah jadi supir.
Kucingnya Mas Pur bagus.
Jelas dong, kucing gue.
Aku pegang.
Iya, akunya.
Ini nggak dijual.
Kita cari sei kucing kampung.
Kan ada kembaliannya, Pok.
Gua kagak ada kembaliannya.
Kalau lu masih marah sama gua.
Nggak ada kembaliannya.
Itu kenapa lu narik napas?
Tuh, marah kan?
Anterin gua ke dalam.
Gue bukannya kagak mau nganterin lu.
Gua agak tega motor gua.
Ya elah, Det.
Motor gue lagi kagak sehat.
kalau lu nangkas
lu yang mau
lu yang mau
Eh, Mas Pur.
Kok bawa kucing?
Ih, lucu banget.
Makanya sengaja gue beli buat gue hadiahin ke kamu.
Ih, tapi aku gak suka miara kucing.
Nah, terus ini gimana?
Ih, ini kan kucingnya Mas Pur.
Ada apa, Bang Pur?
Kenapa Bang Pur cari Cencen?
Gue mau jual kucing ini ke dia.
Sekarang Cen Cen sudah pergi.
Lebih baik kucing itu buat beta saja.
Aja lu beli.
Kucing mah banyak atuh.
Kemarin kucing saya baru lepas dari rumah.
Kalau ketemu nanti saya kasih uang lelah.
Nanti saya bantu cari.
Sampai lelah, Bu.
kamu liat pur
John.
Aja dulu, cuy.
Ngedawet dulu dong, Mbak Kakak.
Terima kasih, Kakak.
Be. Eh, lu, Mai.
Iya be.
Nyari pahala. Iya.
Gue juga pengen nyari pahala bareng.
eh lu maik
Itu apaan?
Berkat dari pengajian ya.
Gue udah lama kagak ngopi bareng.
gak ada problema
gak ada problema
Saya udah kerja loh.
Kalau mau ngobrol di rumahnya aja.
Silakan, Be. Iya, makasih, Mai.
Mantap dah. Ngopi sama kue bolu cubit.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Babe. Ada apaan lu? Itu dia. Kagak ada apa-apa.
Be. Din cuma mau ngobrol aja. Din, lu gimana sih? Gua kan lagi ngobrol sama si Mai. Nggak.
Apa-apa, Be. Din, sini, masuk. Iya, Mak. Duduk aja.